Berbagai cara dilakukan sejumlah pemain bola untuk bisa menarik perhatian.
Dan menumbuhkan rasa cinta pada olahraga bola.
Di antaranya melalui permainan juggling.
Atau permainan memantulkan bola dengan kedua kaki.
Ya, betul sekali. Dan dalam peringatan Hari Olahraga Nasional
Yang dipusatkan di Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Sebanyak 1.010 pemain bola melakukan permainan juggling secara massal.
Di tengah lapangan hijau.
Tidak semua pecinta sepak bola bisa bermain juggling.
Atau memantulkan bola dengan kedua kaki.
Namun permainan ini menjadi salah satu trik.
yang digemari pemain bola dewasa dan anak-anak.
Kondisi ini terlihat dalam permainan juggling massal.
Yang dilakukan 1.010 pemain bola berbagai usia.
Dari sejumlah daerah di Indonesia.
Di Gelora Delta Sidoarjo, Jumat malam.
Seribuan pemain bola ini berupaya untuk memecahkan rekor muri.
Juggling dengan peserta terbanyak di Indonesia.
Dari hasil verifikasi kami, ternyata jumlah yang diajukan dari saksi itu ternyata.
Ada 1.010 peserta.

Mengesahkan bahwa Jatim Bola dengan peserta terbanyak 1010 peserta resmi tercatat Museum Rekor.
Dalam pemecahan rekor muri ini,
Pemain bola tidak hanya juggling dengan kedua kaki.
Namun mereka juga harus menyesuaikan gerakan kaki.
Dengan irama musik perkusi.
Sejumlah peserta.
dengan cara berjalan jalan
dengan cara berjalan jalan
Dengan cara berjalan.
Dan memberi hormat kepada undangan yang hadir.
Salah satu pemain bola asal Sulawesi Tenggara.
Mengaku senang bisa ikut acara yang digelar.
Untuk menyemarakan peringatan Hari Olahraga Nasional.
Bocah berusia 9 tahun ini.
Sudah bisa bermain juggling sejak usia balita.
sudah lama ya bermain
tidak ada ya
senang gak sih
senang bermain bola
Riko Ardiansyah, kontributor Sidoarjo, Jawa Timur.